Assalamualaikum, Pak Kamtib.
Di pos hansip ada orang yang mencurigakan.
Jangan-jangan penculik yang kemarin.
Atau kawannya penculik.
Mereka ingin balas dendam.
Bebas main di mana aja. Kita mau ke mana aja, nggak takut.
Diculik orang. Kalau malam Minggu ada wayang golek.
Tolong ingeti Bro Aceng ya.
Dia besok mau nyukur.
Masuk, masuk, masuk.
Pada minum-minum di sini.
Dapat minuman dari mana ini?
Sudah lama saya tidak minum ini. Ah.
Susah carinya zaman sekarang.
Bikin tubuh hangat.
Wah, mantap Jaya.
Itu lagunya.
Puterin nih kaset saya.
Ini sudah nggak ada playernya.
Tidur di mana atuh nya?
Karpetnya sudah digulung.
Di sini banyak nyamuk.
Sepertinya ada hal yang mencurigakan.
Saya mesti lapor Pak Kamtib.
Janji, Akang gak akan maksa Entin lagi.
Kasih Akang kesempatan, Tin.
Kasih Akang kesempatan, Tin.
Kasih akang kesempatan.
Ngeronda itu bukan untuk ngintip orang pacaran.
Ronda itu untuk menjaga ketertiban dan keamanan.
Assalamualaikum, Pak Kamtib.
Di pos hansip ada orang yang mencurigakan.
Jangan-jangan penculik yang kemarin.
Atau kawan.
Mereka ingin balas dendam.
Tidur di mana?
Atau ke rumah bos berai aja ya?
Gak enak bangunin orang.
Itu dia, Pak Kamtib.
Ada rantai di celana.
Jangan-jangan itu detonator.
Dia bukan penculik.
Teroris, Pak Kamtib.
Saya yakin di dalam tasnya itu bom.
Satu Ciraos akan habis.
Cepat panggil backup.
Suruh Irot dan Adun ke sini, cepat.
Siap, Pak Kamtib.
Ini sungguh tidak cihuy pisan ini.
Ampunilah hamba ya Allah.
Padahal hamba tadi sudah menolak, ya Allah.
Tapi aku menyuruh hamba minum, ya Allah.